Kok tante yang ngangkat, Andre mana? Maaf, Andre lagi nggak bisa ngomong. Kami semua lagi di rumah sakit. Tadi warungnya Satria kebakaran, Lila. Dan Dewi sempat

Cintai Dewi. Tapi aku malah nggak bisa berbuat apa-apa. Aku malah secara nggak langsung menjerumuskan dia dalam bahaya.
Mencelakakan dirinya. Dan sekarang lagi-lagi Andre yang berhak menerima semua penghargaan itu.

Bahkan aku cuma minta satu, Tante, sama orang yang paling aku cintai.
Supaya dia bisa membalas cinta aku.
Tapi tetap aja, Tante, aku nggak bisa dapetin itu.
Kamu jangan punya pikiran seperti itu.
Semua orang sayang sama kamu. Dewi juga sayang sama kamu.
Kamu amat penting bagi Dewi, Sat. Amat penting.
Tante nggak usah bohongin aku lagi deh, Tante.
Nggak usah menghibur aku.
Aku udah tahu semuanya, Tante.
Tante dengarkan siapa yang tadi Dewi panggil?
Tante tahu nggak?
Di saat orang lagi dalam bahaya, dia akan panggil orang yang paling dia cintai.
Dan tadi Dewi manggil Andre, bukan aku, Tante, bukan aku.